Mau ngobrol-ngobrol sama barongsainya nih ya tentang apa yang ada di balik barongsai ini.
Ya, kalau saya tertarik sama yang ini ya, karena coba kan Prabu pasti berpikir orang dewasa yang di dalam sini ya.
Tapi saya mau lihat dulu, coba-coba ini gimana mata, menggerakkan mata, menggerakkan mata yang mana?
Oke, nih coba harus diangkat nih, harus kayak gini nih kan.
Menggunakan supaya bisa kita lihat wajah yang ada di dalam barongsai ini harus dibuka dulu dong.
Coba. Coba. Ada siapa di dalamnya nih? Ada siapa? Buka, buka, buka, buka. Ada siapa?
Wah, ternyata nih pemirsa masih bocah-bocah nih.
Ferdi. Satu lagi?
Ferdi usianya berapa? 12. 12.
Kalau Adit usianya berapa tahun?
Tahun, oke.
Ini kita tuh pengen tahu loh sebenarnya di dalam ini tuh ada apa sih?
Coba di sebelah situ juga ada. Pasti pemirsa pengen tahu.
Coba dibuka gini.
Ada apa? Tadi Prabu di dalam situ apa yang dilihat?
Mungkin kalau kamera bisa ngelihat ini dalamnya sebenarnya kayak begini nih di dalam barongsai ini.
Kalau buat gerakin mata tuh ada tombolnya ya?
Oh, ditarik gini nih.
Jadi triknya seperti itu ketahuan.
Harus tahu, jangan mau kalah.
Ferdi di situ, tapi juga ada teman-teman yang lain. Ferdi ya? Adit situ ya?
coba teman teman yang lainnya langsung buka kostumnya
Buka kostumnya.
Wah, Kalau yang ini sudah lebih dewasa nih.
Satu lagi yang mau ngobrol sama kita adalah
Dari Ah, yang dari belakang.
Silakan, silakan. Sini Mas, sini Mas.
Kita ngobrol-ngobrol tentang barongsai ini. Ini sekarang kan lagi tahun baru Imlek ya.
Pasti banyak banget kan orderan ya untuk perform gitu.
Nah, yang saya pengen tanya malahan begini.
Kalau tahun baru Imlek mau order barongsai itu pasti sudah biasa.
Apakah ketika tidak tahun baru Imlek juga sebetulnya masyarakat Indonesia banyak yang meminta Anda semua untuk bisa perform barongsai?
Tetap ada, Pak.
Tetap ada gitu.
Di pembukaan acara-acara restoran atau pembukaan kayak toko-toko, ya seperti itu.
Jadi sebetulnya tidak harus melulu tentang tahun baru Imlek. Tidak harus, ya.
Itu di antara mereka yang mengorder itu apakah semuanya
Ee.
Dari etnis Tionghoa atau juga umum aja?
Makanya masyarakat Indonesia juga sekarang sudah melihat barongsai ini sebagai kebudayaan mereka juga.
Nah, langsung kita mau tanya dulu, misalkan soal Ferdi nih, ini masih kecil, umurnya 12 tahun.
Kenapa pilihnya mau ikutan barongsai aja deh untuk mengisi kegiatan sehari-hari?
Resep.
Itu suka.
Banget gitu ya.
suka kenapa sama barongsai
Barongsai.
Warna bagus lah.
Kamu biasanya di balik barongsai ini aja atau di pegang asih yang lain?
Di barongsai ini saja kalau Suka musik. Di barongsai.
Oh, udah berapa tahun ikut barongsai?
Udah 3 tahun lah. Udah.
3 tahun, oke.
Lumayan ya dapat side job ya. Dapat uang tambahan dong ya.
Iya, kalau Masnya gimana nih? Berarti udah lebih lama dong harus dari Verdi ya?
Udah berapa lama, Mas?
Saya semenjak ikut ini dari mulai SMP.
Dari mulai SMP.
Berarti susah, sampai susah dihitung ya Mas ya berapa tahun?
Jangan-jangan dapat jodoh juga di barongsai.
Bener. Oh.
Barongsai bisa jadi ini apa ajang cari jodoh juga jangan.
Mas, kalau sekarang ini datang dari barongsai mana?
Ada berapa banyak krunya atau staff yang ikut dalam pertunjukan barongsai di sana?
Lebih kita sekitar 50 orangan.
Dan porsinya gimana? Wanita.
Wanita ada. Wanita juga ada. Berapa banyak kira-kira?
Setengahnya malahan wanita ya.
Nah ini Mas kan bukan dari etnis Tionghoa ya, dari Bekasi begitu.
Maksudnya asli. Kalau saya ada keturunan.
Oh, ada keturunan juga. Nah, dari sekian banyak itu yang bukan keturunan ada?
Yang Muslim juga banyak.
Jadi sebetulnya udah lagi sekarang dalam penerimaan anggota barongsai juga tidak lagi melihat suku, agama begitu.
Siapa saja bisa? Siapa saja bisa. Secara umum.
Jadi apa nih kuncinya untuk bisa gabung? Katanya Prabu soalnya udah coba-coba tadi ya kostum. Kayaknya mau ikutan tuh, Mas.
Apa nih harus dimiliki? Apa dulu nih, Mas?
Intinya sih kemauan sih.
Untuk bisa latihan. Emang latihannya seberapa sering?
Ya, kita sering latihan tuh diatur.
Dari seminggu bisa 3 kali.
Ya, harus ada kemauan sih.
Kemauan mau keringat, mau capek.
Pastilah, karena kan itu tenaganya tuh harus kuat ya. Karena berat ini tugasnya sebagai barongsai ini ya.
Nanti usai jeda juga teman-teman komunitas Barongsai, apalagi nih Ferdi dan Adit ya, akan mempertunjukkan kita juga.
Sebuah pertunjukan barongsai.
Begitu Anda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Wah, ini nih.
Wah, ini bagus kan?
Itu musik apa ya namanya ya?
ada yang mau beli baso
aduh namanya juga amatir ya
Aduh, namanya juga amatir ya. Musik apa itu namanya? Baru sebentar saya diajarin sama Mas yang ini nih. Iya.
Jadi ini namanya adalah
Oh, tambur ini.
Jadi tambur ini ya semacam pengatur iramanya tuh ini ya.
Yang memberikan ketukan-ketukannya ya.
Apa Mas supaya bisa lebih keren dalam menambur tambur?
Iya, ada tips and triknya dari Mas Andika?
Triknya sih cuman gini-gini doang sih yang.
Nggak ada trik atau apa pun, cuman ketuk-ketuk doang.
Ketuk-ketuk doang ya. Iya, tapi. Ini
Harus powerful ya. Iya, power.
Iya, saya juga punya tambur buat kamu dan.
Taburi aku dengan
Temui aku dengan apa lah.
Ya bolehlah.
Taburi aku dengan bismillah.
Tamburi aku dengan satu bubuk merica juga boleh biar Prabunya bersin ya.
Atau dengan uangmu.
Wah, itu dia penting.
Tapi ini berarti ya Mas Rudi, meskipun performnya juga besar.
Acara besar, tapi alat musiknya memang cuma ini aja.
Iya, tetap ini.
Tetap berarti simbal dan tambur.
karena emang suaranya udah gede banget sih disini ya
Udah besar sekali.
Oke teman-teman semua, ini sekarang mau perform ya.
Apa pertunjukannya disebut apa yang terakhir ini nih yang mau kita mainkan?
Singa mencari makan.
Oh, singa mencari makan. Iya.
Kirain suka mencari jodoh ya enggak ya?
Oke, siap kalau begitu.
Sekalian teman-teman siap-siap.
Kita berdua harus pamit ya.
untuk pemirsa di online
Untuk pemirsa di rumah.
Sekali lagi kami mengucapkan selamat tahun baru Imlek, Gong Xi Fa Cai. Ya, Betul.
Weekend and stay positive. Sampai jumpa, silakan.